Benar ini rumahnya Bu Juminten.
Oh, bukannya Bu Juminten yang baru nikah kan?
Bukan, dia mah sudah pindah.
Oh, bukannya Bu Juminten yang tukang sayur kan?
Udah, Pak, cek dulu aja.
Bangun-bangun udah nyuruh-nyuruh papa.
Bukannya nyuruh, Pak.
Tahu nih si Bobby, puasa-puasa kok malah tiduran terus.
Kok jadi bobo?
Lama amat sih lu.
Sakit perut, Mas, sahurnya kebanyakan.
Tuh, temenin laki lo ke rumahnya Pok Juminten.
Buat ongkos jalan, Mak, jajan.
Iya, ntar abang jajanin.
Eh, jangan duduk dulu.
Itu santannya dilihat dulu.
Biar papa aja yang lihat santan.
Siapa yang mau lihat santan?
jangan lupa like share dan subscribe yaa
Allah.
Makasih ya, saya sudah ditemenin.
Kagak apa-apa, Di.
Emang lu bisa benerin sendiri?
Ulu ulu bisa atuh be.
Jangankan benerin pintu sendiri, Be.
Saya pernah ngebangun rumah sendiri.
Cuma bisa benerinnya pintu sendiri.
Cuma alat-alatnya nggak punya, Be.
Ya udah, ke rumah gua dulu.
Belum jalan lo, Din.
Jalan sono, keburu sore.
Dih, bentar ya, gua ambilin.
Cendol manis dingin.
Lu jauh amat gitu sampai kemari-mari.
Kagak jadi dah.
Cendol manis dingin.
Saya numpang duduk ya.
Tuh, lu bantuin gua.
Warungnya belum buka.
Ini mau nawarin jam dinding.
Bang mau, Bang?
Nah.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Rumahnya Bu Juminten di mana ya?
Bu Juminten yang mana?
Apa Bu Juminten yang sudah menikah?
Kalau itu ikut suaminya ke Purwokerto.
Apa Jupiter tukang sayur?
Kalau Bu Juminten yang itu sebulan yang lalu sakit.
Terus jumintan yang satunya lagi, Pak.
Juminten pegawai negeri.
Gak jauh dari sini.
Saya mau numpang adem aja boleh nggak?
Jualan jam dinding ya?
Rumahnya Bu Juminten? Iya, saya. Oh, bukannya Bu Juminten yang baru nikah kan?
Bukan, dia mah sudah pindah.
Oh, bukannya Bu Juminten yang tukang sayur kan?
Bukan, dia mah sudah meninggal.
Saya Juminten yang pegawai negeri.
Oh, yang pesen kue di Kue Mae bukan?
Maisaroh yang biasa ke pengajian.
Di, Laras nelfon siapa?
Ih, kamu kepo deh.
Oh, emang Mbak Laras mau ke mana?
Mau ke depan cari makanan buat buka.
Batalin aja.
Nanti aku kasih tahu deh tempat makanan yang enak-enak deket sini.
Lagi. Nggak bisa, 50.000 aja pasti.
Dikurangin lagi.
Nanti saya kurangin lagi.
Mot.
Jangan, 50.000 aja udah pas.
Belum gue suruh duduk.
Lu duduk aja lu.
Kaki gua keburu pegel.
Emang lu udah di mana?
Nganterin si Odi, Rod.
Ke mana? Ke depan, nyari gagang pintu.
Jalan-jalan kagak ngajak gua.
Lu masih Odi, kenapa gak ngajak gua?
Ngajak ngapain, Rod?